Aku tadi lihat Afif di sini.
Aku tadi lihat Afif di sini, Kak.
Dek, Dek, kakak mohon kita pulang sekarang ya.
Tolong pertemukanlah hamba dengan Afif, ya Allah.
Sampai kapan kamu akan menunggu Afif?
Kamu sekarang sudah menjadi istriku.
Apakah selamanya hatimu akan tetap menjadi milik Afif?
bagaimana kita measure
Untuk sekarang jangan dulu ya.
Kamu kan baru sembuh, kaki kamu belum terlalu kuat.
Nanti kalau kamu kakinya udah sembuh banget, udah kuat, baru boleh belajar sepeda.
Sekarang Kakak Alika dulu yang belajar ya.
Hati-hati ya, pelan-pelan dulu, pelan-pelan.
Ngapain kamu ajakin aku ke sini?
Emang kamu gak mau kayak mereka?
Bermain bersama anak kamu.
Apa kamu udah termotivasi?
Aduh, sakit gak?
Aduh, gak apa-apa kok ya.
Gak apa-apa ya.
Nih, kamu pegang sepedanya.

Iya, Ma.
itu pasti afif
Aku yakin banget tadi dia di sini.
Iya, aku gak salah lihat.
tadi aku telfon ke rumah
我試過。
Tadi aku telepon ke rumah, katanya Bella ngajak jalan anak-anak ke taman.
Sekalian mau ngajarin Ali.

Ya syukurlah mungkin sekarang Bella sudah mulai menerima kehidupannya yang baru, Pak.
Ayo Kak, belajar lagi.
Minggir dulu di sini.
Ada apa, Pak?
Itu kan.
Bella kok gak sama mereka ya?
Loh, bukannya tadi Bapak bilang mereka sama Bella?
Aku juga nggak tahu.
Kita coba samperinnya dulu.
Alika nggak tahu, Pa.
Tadi sih Alika lihat Mama ke arah sana.
Kalau boleh aku titip anak-anak gak apa-apa, Mas?
Papa cari mama dulu.
Om juga cari Mama Bella ya.
Kamu lagi apa di sini?
Aku tadi lihat dia.
Aku tadi lihat Afif di sini.
Kita pulang.
Enggak. Aku tadi lihat Afif di sini, Kak.
Mana dia?
Kakak mohon kita pulang sekarang ya.
Kamu jangan seperti ini, Bella.
Jangan lagi menganggap Afif masih hidup.
Afif udah meninggal, Bella.
Kamu, kelakuan kamu, sifat kamu seperti ini.
Membuat Mama jadi sedih, Bella.
Kamu sekarang punya hidup baru.
Kamu harus menjalankan hidup kamu yang baru.
Anak kamu masih kecil.
Anak-anak kamu tuh perlu perhatian kamu, Bella.
Mama minta kamu jangan seperti ini ya. Terima Reno.
Mama tahu kamu sangat mencintai Afif.
Mama juga sangat mencintai Afif.
Tapi kamu jangan seperti ini terus, Bella.
Mama sedih ngeliat kamu seperti ini.
Ada apa sih, Mah? Biasa.
Nih si Cynthia laganya mau lihat Vicky.
Rena, Mama mau cerita sama kamu.
Bella katanya tadi ngeliat Afif lagi.
Bella bilang katanya ngeliat Afif di taman.
Kasian banget Bella.
Mama tahu dia sangat mencintai Afif.
Tapi nggak bisa terus-terusan seperti ini kan?
Serasa Afif tuh masih hidup di dunia ini.
Di mana-mana dia lihat ada Afif.
Mama khawatir sekali sama Bella.